Ada gula, ada semut, bak gula yang dikerubuti semut.
Mungkin pas ya menggambarkan pembukaan lowongan CPNS yang mungkin setiap tahun atau dari tahun ke tahun selalu saja diserbu banyak pelamar.
Bahkan tidak jarang nih jumlah pelamar tes CPNS melebihi mungkin dari kuota lowongan yang dibuka.
Nah, salah satu yang menjadi daya tarik kursi PNS tak dipungkiri adalah apalagi gaji, tunjangan, berbagai fasilitas hingga masa pensiun yang kabarnya melebihi rata-rata upah pekerja di level yang sama.
Lalu instansi mana saja yang memiliki kisaran penghasilan tinggi seorang PNS?
Kita lihat PNS dengan pundi tinggi.
Ini adalah data yang berhasil kami dapat, kami himpun dari Detikcom pada hari ini.
Di mana ada tiga instansi atau tiga lembaga pemerintah yang memiliki kisaran atau range gaji PNS lebih besar dibandingkan instansi atau lembaga yang lain.
Ada Pemda DKI Jakarta, lebih tinggi ya, Pemda DKI Jakarta dibandingkan pemerintah daerah lainnya.
Kemudian Dirjen Pajak, Direktorat Jenderal Pajak dan juga BPK atau Badan Pemeriksa Keuangan.
Anda pasti penasaran mungkin yang cari kerja adik-adik. Nah, lihat di sini ya.
Kita lihat yang pertama, Pemda DKI Jakarta. Seberapa besar sih kita lihat?
Oke, berdasarkan PP nomor 30 tahun 2015 terkait dengan gaji pokok, ada dua, saya bikin dua ya, yang paling rendah sama juga paling tinggi.
Ini golongan 1A, ini udah oke.
Golongan 1A ini untuk yang newbie, artinya untuk yang fresh graduate, pelamar baru, usia 0, tidak punya pengalaman kerja akan mendapatkan gaji 1.486.500 per bulan. Sementara itu golongan 1A, kemudian golongan yang paling tinggi golongan 4E, ini untuk usia atau yang sudah punya pengalaman kerja atau sudah ada di Pemda DKI Jakarta kurang lebih 32 tahun atau mungkin setara dengan Sekda, ini 5.620.300 per bulan. Besar atau mungkin Anda bilang enggak ah kecil kok, itu kan baru gaji pokoknya. Belum juga kita
Lihat tunjangannya, kita lihat ini yang bikin angkanya jadi besar, jadi buruan.
Jadi serbuan ada Pergub DKI Jakarta nomor 193 2015 di mana tunjangannya saja untuk grade 2 artinya yang
Paling kecilnya yaitu 4.860.000 per bulan, benar ya. Lalu grade yang paling tinggi grade 17C yaitu 127.710.000 per bulan. Masih bilang kecil juga gaji PNS DKI. Kalau kita total
Kemudian ditambah dengan tunjangan, range-nya akan menjadi yang paling kecil atau paling rendahnya 6.346.500 per bulan.
Kemudian yang paling tingginya akan mencapai angka 130 juta.
Juta lebih, itu yang kita lihat.
Makanya, nah ini Pemda DKI ini paling tinggi angkanya dibandingkan dengan pemerintah daerah di provinsi-provinsi lainnya.
Kemudian yang juga instansi atau lembaga yang menjadi incaran atau serbuan, kita lihat kedua adalah Dirjen.
Pajak, sumbernya masih sama dari detik.com.
Ada dua sama, ada gaji pokok dengan jumlah gaji pokok yang sama.
Tadi kita lihat sama dengan Pemda DKI gaji pokoknya.
Kemudian yang ditambah plusnya adalah tunjangan.
Di mana tunjangan melalui Perpres nomor 37 tahun 2015 terkait tunjangan kinerja pegawai pajak.
Ini yang juga lagi-lagi bikin angkanya tambah besar, yaitu jabatan yang paling kecil atau di level mungkin yang paling kecil.
Jabatan pelaksana.
Tunjangannya 5.361.800 per bulan.
Sementara untuk yang paling tinggi angkanya 117.375.000 per bulan.
Nah, ketika si gaji pokok ditambah dengan tunjangan, hasilnya tentu akan luar biasa.
Range-nya per bulan sampai dengan 120.
Hampir angkanya 123.
Ini kalau udah gede gini tapi mungkin masih cari celah-celah.
Untuk cari tambahan kan jadinya kebangetan.
Kemudian kita lihat instansi lembaga ketiga.
Yang juga tinggi adalah BPK, Badan Pemeriksa Keuangan.
Sumbernya masih sama, detik.com.
Ini berdasarkan Perpres nomor 188 tahun 2014.
Di mana ada gaji tentunya sama kayak yang tadi.
Ada juga tunjangannya, plus tunjangannya 1.540.000 per bulan sampai dengan 41.550.000 per bulan.
Kalau dibandingin dua lembaga sebelumnya mungkin ini paling kecil.
Tapi juga salah satu yang paling jadi incaran untuk mereka-mereka yang masuk atau mendaftar sebagai CPNS.